Sementara itu, Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa mendorong hukuman seberat-beratnya terhadap para pelaku kekerasan seksual.
Semakin maraknya kejahatan seksual yang terjadi di beberapa daerah membuat Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa mendorong pengesahan Perpu yang menghukum berat para pelaku kejahatan seksual.
Tidak hanya hukuman selama 20 tahun, tapi Khofifah juga menyetujui hukuman mati bagi pelaku.
Sementara hukuman kebiri diberikan kepada pelaku kejahatan seksual terhadap anak atau pedofilia.
Pemberatan itu hukuman pokoknya 20 tahun.
Bisa ditambah seumur hidup atau hukuman mati jikalau ada hal-hal yang melingkari dari proses kejahatan seksual.
Misalnya ada penganiayaan sampai dengan pembunuhan.
Yang kedua adalah tambahan hukuman.
Jadi kebiri itu salah satu opsi tambahan hukuman.
Jikalau itu dilakukan kepada pelaku pedo.
Berarti korbannya anak-anak dan korbannya sudah berkali-kali.